Lomba membawa terong sambil menari.
Saya merasa nyaman, tentram, damai. Apalagi di sini kita bertetangga dengan non-muslim.
Kalus ini merupakan penebalan kulit.
Nah, para pendengar yang budiman, itu adalah gangguan-gangguan yang bisa terjadi pada kaki para penderita diabetes.
Salam sejahtera kami sampaikan kepada para pendengar kami di mana pun Anda berada.
Jadi awalnya kita semua, kita bertiga ini kan stay di Bali, Mas. Kita tinggal di Bali.
Itu bibir pecah-pecah, terus bintik-bintik merah seluruh tubuh.
Apakah Anda melihat lonjakan pengunjung ini merupakan salah satu momen terkait dengan setelah pandemi, lalu tahun baru?
Sampai bertemu kembali dalam program yang sama minggu depan.
Nanti aku pulang ke rumah.
Akhirnya boleh untuk pemain non.
Lalu kemudian saudaraku, konsep diri yang buruk.
Tidak ada keuntungan ekonomi sedikit pun yang didapatkan.
Ya, apa ya, kadang juga ditambah sih.
Kalau kita berbicara mengenai ganja, ini adalah isu yang sangat sensitif.
Dan saat ini kita akan memasuki acara yang pertama.
Bahwa semua uangnya itu.
Nah, jika saudara mau didoakan,
Yang umumnya terjadi di telapak kaki.
Bapa di sorga, kami rindu.
Ibu-ibu tim penggerak PKK Desa Karangsari tampak sibuk merawat kebun desa di Desa Karangsari, Kecamatan Sukodono, Lumajang.
Lihat kenapa perlu ada 4 Injil.
Yang mungkin sudah menjadi kebiasaan sehari-hari ya, Pak Budi.
Kemudian pendeta tersebut melanjutkan.
Jadi 2010 sampai 2015.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Sama seperti Bapa yang hidup mengutus aku,
Persoalannya dengan kita sebagai murid Kristus.
Kita merasa saling toleransi, kalau kita ada ibadah hari raya Nyepi itu kita saling menjaga.
Jadi, orang tua, mari kita sadar.
Kemudian kita mulai melakukan langkah-langkah.
Dan mungkin dari teman-teman LGN untuk meminta legalisasi ganja untuk medis. Kenapa?
Dibunuh oleh Pontius Pilatus.
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Desa ini berjarak sekitar 30 km dari Denpasar atau sekitar 40 menit dari pusat ibu kota Provinsi Bali.
Harus mau untuk melatih dirimu.
Jadi selalu terjadi dan khusus di tahun ini saya kira ini juga menjadi satu perbaikan begitu ya di dalam tren penjualan.

Kuman itu bisa mendapatkan banyak makanan.
Sebab panas membantu memecah pati dalam beras ketan.
Perbedaan kedua, tape ketan dibuat dari mencampurkan beras ketan putih dan beras ketan hitam.
Dan keempat menu tape uli sudah jadi.
Potong kecil-kecil dan bungkus.
Bahkan dalam segala kebutuhan yang kami butuhkan.
Yesus pernah berada di dunia ini. Ya.
Tidak memiliki manfaat medis itu salah besar.
Kembali bertemu ya lewat udara.
Yang ternyata lebih baik daripada sebelumnya.
Sudirno harus memikirkan lokasi wisata yang tepat.
Bisa jadi karena tahun lalu pun Messi nggak dinominasi.
Injil itu dihotbahkan juga.
Makna dan artinya, Ayura. Dan itu.
Nah itu kan, loh diapain ya?
Untuk informasi lebih lanjut, silakan menulis email ke bible@awr.org.
Selatan ya. Di sini ada soto Surabaya Haji Nandar nih yang legendaris. Jadi ciri khas
Soal misalnya ganja medis misalnya, itu langsung diberikan stigma macam-macam.
Sehingga hal-hal yang dahulu dianggap tabu.
Dan buku ini juga atau catatan daripada.
Sering orang bilang, kan nggak harus dengan ganja.
Kita juga punya referensi.
Pengaruh positif akan didapatkan anak.
Kalau mereka yang talenta-talentanya rusak.
Lah. Nah, baru makin ke sini makin ke sini.
Saudara pendengar yang dikasihi oleh Allah,